Belakang saya ini adalah salah satu titik di Jalan KH Mas Mansur, Karet Tengsin, Jakarta Pusat yang mengalami kerusakan.
Padahal daerah ini sering dilewati kendaraan karena merupakan area perkantoran dan juga bisnis.
Jalanan yang tidak mulus tentu berpengaruh pada waktu tempuh berkendara.
Karena sang pengendara harus mengurangi laju kecepatan kendaraannya.
Supaya tetap selamat dan tidak membahayakan para pengguna jalan lain.
Artinya perlu ada tambahan waktu tempuh untuk melewati jalan yang mengalami kerusakan.
Bukan sekali dua kali, jalanan ibu kota yang seharusnya mulus menjadi rusak dan tak layak digunakan karena amat membahayakan.
Pemandangan seperti ini seakan tak

Sebab dapat ditemukan dengan mudah di jalan protokol dan jalan raya.
Aspal yang berlubang yang menghiasi sepanjang Jalan Gatot Subroto yang mengarah dari Kuningan menuju Cawang misalnya.
Sangat dikeluhkan oleh para pengguna jalan karena bolak-balik rusak meski nampak telah ditambal.
Jadi sering bolak-balik lewat sini gitu setiap hari.
Bahaya juga sih buat kendaraan motor seperti saya.
Kadang kan lagi ngebut atau enggak pas malam gitu ya.
Lagi ngebut tiba-tiba ada lubang.
Kan mau nggak mau apa enggak bahaya lah, membahayakan buat diri saya.
Kalau lubang itu kalau hujan kan nggak kelihatan.
Jadi kalau ojol atau orang lewat yang naik motor itu bisa jatuh.
Pengendara lain turut mengeluhkan kondisi ini.
Yang bukan hanya merugikan masyarakat yang telah membayar pajak untuk perawatan dan perbaikan jalan.
Tapi malah berujung membahayakan keselamatan dalam berkendara akibat akses yang rusak.
Tak sedikit mereka yang
Jalanan tersebut juga membuat kendaraan mereka mudah rusak ketika melintas.
Utamanya ketika waktu sibuk berangkat dan pulang kerja, ditambah lagi musim hujan.
Ronald Sinaga yang memimpin salah satu perusahaan konstruksi jalan raya mengatakan,
Jalan cepat rusak itu akibat kurangnya perawatan.
Seharusnya jika ada retak di badan jalan, titik tersebut mesti langsung diepoksi.
Atau ditutup agar air hujan tak masuk dan memperparah kerusakan.
Jika dihitung-hitung, pemeliharaan dan perawatan akan jauh lebih murah.
Ketimbang memperbaiki dan membangun kembali jalan.
Maintenance-nya adalah sekali melihat keretakan langsung di-seal, langsung ditutup.
Cara menutupnya gampang kok.
Jadi dari dinas itu materialnya sudah ada.
Material itu sudah ada semua di Indonesia.
Baik itu bitumen, ya, aspal keras, aspal beton, atau juga aspaltik atau sealant.
Itu semua materialnya sudah ada di Indonesia kok.
Warga tentang jalan rusak melalui aplikasi Jaki.
Hari Nugroho menyebut Dinas Bina Marga selalu menindaklanjuti.
Dan segera memperbaiki titik-titik jalan rusak secara bertahap.
Perbaikan mulai terlihat di Jalan HR Rasuna Said.
Serta Gatot Subroto, tepatnya di area Stasiun Cawang Atas.
Meski masih terbilang semi permanen,
Rencananya setelah musim hujan terlewati.
Pihaknya akan memperbaiki jalan secara permanen menggunakan layer hot mix.
begitu pak ovin tahun dua ribu dua puluh
2020, 2021 itu anggarannya drop, nggak ada.
Kita hanya diberikan anggaran untuk gali lubang.
Maksudnya untuk menutup lubang-lubang aja.
Nah, sekarang dengan kondisi COVID sudah selesai.
Kita sudah diberikan anggaran untuk memperbaiki infrastruktur jalan.
Terutama yang di jalan protokol.
Lah nanti rencananya mulai bulan Maret ini.
Kita setelah kondisi curah hujan agak reda.
Kita mulai layer hot mix secara permanen.
Di Indonesia, setiap jalan memiliki standar ketetapan ketebalan tertentu.
Berdasarkan beban dan kapasitas kendaraan yang mampu ditanggung jalan tersebut.
Seperti jalan nasional minimal 4 cm.
Jalan raya perkotaan minimal 3 sampai 4.
Serta jalan tol minimal 5 cm.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.